Sudah komunikasi dengan beberapa tokoh-tokoh Betawi, ormas-ormas, ya, saya kira sudah melalui proses itu.
Ketiadaan atau rendahnya partisipasi masyarakat akan menyebabkan lemahnya legitimasi undang-undang tersebut.
Proses pembahasan Undang-Undang Cipta Kerja dan Undang-Undang IKN menjadi contoh proses yang terburu.
Sebelum dilanjut Dan dalam waktu yang singkat serta.
Sebelum dilanjut, saya perpanjang dulu Pak ya, saya lupa tadi memperpanjang.
Saya perpanjang sampai dengan pukul 10.
Biasa kalau demokrasi ada yang berbeda, tapi yang penting kan majority.
Dalam Undang-Undang IKN juga saya kira juga 81 juga begitu, Undang-Undang IKN.
Dan saya kira teman-teman PKS berusaha untuk konsisten ya.
Untuk presiden sehingga yang berbeda, pendapat yang berbeda, yang lain setuju.
Tadi PKS itu mungkin diungkapkan nggak Pak? Mungkin apa alasan lebih detailnya mungkin untuk menolak?
Disampaikan di antaranya adanya waktunya terlalu cepat, harusnya panjang lagi.
Ya, kira-kira seperti itulah.
Pak, ini kan rapatnya dibahas dengan ngebut ya Pak, artinya mulai dibuka dari 13 terus disahkannya di tanggal 18 ini.
Seperti apa sih Pak keterbukaan ke masyarakatnya, keterlibatan masyarakat?
Itu sudah pernah di kita juga pernah.
Ada komunikasi publik ya.
Dari tahun 2022, ketua tim ya.
Kemudian juga uji publik juga udah ada 4 kali dulu.
Kemudian di Legis Baleg sendiri sudah komunikasi dengan beberapa tokoh-tokoh Betawi, ormas-ormas.
Ya, saya kira sudah melalui proses itu.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.